Kita langsung saja bergabung ke arena Munaslub Partai Golkar di Nusa Dua Bali bersama koresponden senior Alvito Dinova Ginting.
Selamat malam Alvito, Anda sedang bersama dengan narasumber Anda saat ini.
Tetapi ingin saya tahu agenda apa yang terjadi saat ini, lalu dinamikanya seperti apa dalam seharian ini.
Ketika kita tadi mencatat ada soal sedikit kericuhan, kemudian berkembang soal politik uang yang semakin memanas.
Bahkan isunya per DPD per satu suara itu 3 miliar. Bagaimana Anda memotret Munaslub hari ini di Nusa Dua Bali?
Iya, kalau misalnya kita bicara Indra bahwa hari ini dinamikanya tentu saja tetap menggeliat.
Tapi dalam kondisi yang kondusif.
Kalau kemarin kita bisa kembali merecall bahwa ada wacana soal dispute tentang pemilihan terbuka.
Artinya apakah voting akan dilakukan secara terbuka atau tertutup.
Nampaknya malam ini sudah mengerucut untuk kemudian voting dilaksanakan secara tertutup.
Dan kalau dikatakan politik uang, bahkan Ketua Dewan Etik sendiri Fadel Muhammad mengatakan.
Politik uang ada, uang memang bergerak, tapi sulit untuk dibuktikan.
Dan karena itu yang diharapkan adalah kesadaran dari masing-masing pihak, terutama calon ketua umum.
Para calon ketua umum dan pemilik suara untuk bisa mengedepankan merit system ketimbang pilihan-pilihan pragmatis.
Berdasarkan hitung-hitungan rupiah, kira-kira seperti itu.
Nah, malam hari ini kita akan berbicara tentang dinamika itu sesungguhnya.
Sebentar lagi kalau tidak saya salah ini sudah masuk ke paripurna ke-6 yang membahas tentang
Tata main atau aturan pemilihan calon ketua umum yang berjumlah 8 itu sampai sekarang masih tetap ada.
Untuk kemudian bisa dilakukan.
nah saya ingin mengingatkan kepada anda apakah pemilihan ini akan berjaya atau tidak
Akan ada dua putaran dan lain sebagainya.
Saya sudah bersama dengan sejumlah narasumber. Kenapa hari ini kami memilih para ketua DPD tingkat 1?
Karena posisi mereka sangat strategis. Sekali lagi, pemilihan ini bukanlah pemilihan untuk publik Indonesia.
Tapi pemilihan untuk publik Golkar, dan publik Golkar itu ada di tangan DPD 1 dan DPD 2 yang memiliki hak suara mereka.
Untuk menentukan masa depan Golkar dengan memilih ketua umumnya.
Dan bersama saya di samping saya sudah ada pengamat politik Golkar.
Golkar sekarang, Bung Hanta Yuda. Sebelumnya saya perkenalkan di sebelah kiri Bung Hanta Yuda adalah
Partai Golkar Jawa Timur, Bapak Nyono.
Suharli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan di sebelah beliau ada Pak
Dedi Mulyadi, Ketua DPD 1 Jawa Barat.
Pertanyaan saya ke Bung Hanta terlebih dahulu. Selama ini kan kita lihat konstelasinya lebih banyak dimainkan sama elit.
Publik lupa bahwa sesungguhnya yang menentukan adalah DPD 1 dan DPD 2 bahkan.
Bagaimana Anda melihat soliditas, karena dalam pemandangan umum kemarin sejumlah DPD sudah menyebutkan secara letter nama yang mereka dukung.
Ya, memang kalau bicara Munaslub di Golkar ini sebagai partai terbuka dan sampai hari ini yang menariknya belum ada satupun kandidat yang bisa memastikan dia akan menang. Ya.
Itu yang menarik, artinya ada kontestasi.
Nah, betul Bung Alvito katakan, ini penentunya adalah di DPD.
Kalau dari jumlah, dari bobot suara yang dimiliki DPD 1 dan DPD 2 sama-sama satu.
Tapi dari keseluruhan DPD 1 itu 34 karena 34 provinsi.
Karena itu penentu sungguhnya itu adalah jumlah dari DPD 2.
Cuma DPD 1 ini punya secara pendekatan kualitatif, dia punya daya kekuatan mobilisasi politik kalau bisa dilakukan.
Artinya bisa dilakukan secara mempengaruhi DPD 2 yang ada di bawahnya.
Misalnya bisa dibawa untuk mendukung salah satu.
Misalnya contohnya Jawa Timur, ada 34 DPD 2.

Terbesar menurut saya dari semua provinsi.
Dan itu sangat mungkin dilakukan oleh DPD.
Satu yang memiliki kerekatan terhadap PD 2 untuk membawa, mendukung ke salah satu.
Ya, kami mohon maaf masih ada kendala teknis, nanti kita akan lanjutkan kembali.
Tahun ini Partai Golkar terpecah karena konflik internal dan hari ini menyatakan akan Munaslub. Tetapi apakah Munaslub ini nantinya benar-benar akan berakhir dengan rekonsiliasi seperti yang dimimpikan sebelumnya oleh Partai Golkar, ataukah malah akan menimbulkan perpecahan baru terkait dengan persaingan, apalagi sudah ada warna politik uang dan ada kericuan yang tadi kita sempat saksikan bersama.
Kami akan segera kembali untuk kembali melihat bagaimana.
Perbincangan langsung dari arena Munaslub di Bali. Kami segera kembali saat lagi. Pemetaan suara untuk calon ketua umum DPD 1 yang akan dipilih hari ini sudah semakin terlihat.
Setelah klaim yang dilakukan.
Tim sukses Setia Novanto bahwa 18 anggota DPD telah mendukungnya.
Beberapa anggota DPD 1 Golkar juga mengutarakan dukungan mereka untuk Setia Novanto.
Setidaknya 14 anggota DPD 1 telah secara terbuka menyatakan dukungan mereka untuk Setia Novanto.
Adapun ke-14 DPD tingkat 1 Golkar tersebut antara lain Banten, Jambi, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kepulauan Riau, Bali, dan Kalimantan Utara.
Kemudian ada juga Maluku Utara.
Maluku, Papua Barat, Bangka Belitung, Sulawesi Utara, Sulawesi Tenggara, dan Gorontalo.
Selain itu, indikasi bahwa sebagian anggota DPD Golkar telah menentukan pilihan mereka akan ketua umum Golkar yang baru.
Juga terlihat dari pernyataan anggota DPD 2 Golkar Kutai Kartanegara Rita Widyasari.
Rita menyatakan bahwa dari 34 DPD di tingkat 1 Golkar,
dua puluh delapan dpd sudah menentukan dukungannya
Untuk satu calon dengan pengakuan 14 DPD yang mendukung Setia Novanto sebagai ketua umum.
Serta adanya pertemuan yang dikabarkan dilakukan oleh Setia Novanto.
Priyo Budi Santoso dan Indra Bambang Utoyo dengan Menko Polhukam Luhut Binsar Panjaitan.
Kemarin di sela Munaslub, indikasi ada dukungan besar ke pencalonan Setia Novanto menjadi semakin kuat.
ketua umum dpd golkar kutai kartanegara rita widiasari

Bali bersama Alvito Dinova Gintings dengan tiga narasumbernya.
Langsung dari lokasi Munaslup Partai Golkar di Nusa Dua, Bali.
Baik, terima kasih Indra. Mudah-mudahan tidak ada kendala audio dan masalah teknis lainnya.
Saya mau ke Kang Deddy terlebih dahulu.
Tadi jumlah DPD yang dibawahi ada 27 kabupaten.
Tetapi pemilihnya paling banyak.
Pemilihnya paling banyak pasti.
Artinya sangat signifikan ini kan pilihannya gitu.
Nah, kemarin Jawa Barat tidak secara definitif menyebutkan nama dari 8 nama itu.
Yang pertama adalah konsepsi kita hari ini dalam Munas ini lebih pada konsep gagasan. Karena konsep gagasan, maka gagasan kita jangan dipandang menjadi subjektif. Karena ketika dari awal sudah mengusung
Nama orang, maka semua orang akan memandang bahwa.

maka semua orang akan memandang bahwa itu pesanan yang dibawa untuk membawa seorang kandidat
Tapi karena saya tidak menyebut nama.
dan itu sangat baik
Baik tentang gagasan konstitusi Pancasila yang harus kembali menjadi landasan konstitusi dalam bernegara kita.
Yang mengatur seluruh pasal dari ketuhanan sampai keadilan.
Karena yang menjadi problem kita hari ini ngomong Pancasila dan kita mengalami sebuah tekanan psikologi.
Tentang bahaya dari kanan dan kiri.
Tetapi kita lupa, kita lebih banyak berteriak menghadapi serangan yang bersifat fisik.
Tetapi kita tidak secara konsisten Pancasila hidup.
Kehidupan sehari.
Kita. Oke. Nah,
Sebentar, begitu juga Jawa Timur.
Jawa Timur Pak Nyono juga tidak menyebutkan nama secara definitif dalam pandangan umum.
Kalau Jawa Timur sudah menyebutkan nama, karena beberapa minggu yang lalu, bakal calon ketua umum ini ada silaturahmi.
Ke Jawa Timur hampir.

Penyampaian visi dan misi. Memang.
Jawa Timur dan.
Sama DPD 2.
Melihat yang pertama.
Adalah masalah cinta tanah air.
Dalam cinta tanah air inilah yang memang sering didengung-dengungkan.
Dari salah satu bakal calon.
Kaitannya dengan dasar-dasar Pancasila.
Sila pertama sampai ke
Bahkan kaitannya dengan komunikasi.
Yang paling baik itu ada dari belakang.
Berarti Jawa Timur mengarah ke mana?
Kalau Jawa Timur karena DPD.
Sedang mengadakan rapat dan pleno.
Ketua dan sekretaris.
Mengarah satu nama nomor 2.
Dan itu tidak dilakukan oleh Jawa Barat?
Karena kita gini, Kang Deddy, kita membaca roots nih.
Kang Akom itu berasal dari Jawa Barat.
Pak Nof itu berasal dari Jawa.
Ya, pernah tinggal di Jawa Timur dan dekat dengan Jawa Timur.
Ya, karena sejak awal kan kita lebih berfokus pada melaksanakan Munas ini dengan baik.
Kemudian juga sistem yang kita perjuangkan adalah sistem yang demokratis.
Sehingga perjuangan kita tidak mengarah pada orang per orang, tapi.
Arah pada demokrasi misalnya di Golkar.
Dengan sistem pemilihan tertutup.
Kalau saya sudah sebut nama dari awal, oh berarti takut terbuka.
memang paling seperti itu
Padahal nama sudah di kantong.
Nama sudah di kantong?
Gak mau nyebut kantong, sensitif sekali ya soal kantong ya.
Tapi pertanyaan saya begini, apakah semua DPD 1 sama pilihannya dengan DPD 2 sama pilihannya dengan DPD
Ya, secara prinsip bisa saja kalau di bilik suara berbeda. Karena kan kita
Dan tidak ada keharusan.
Ya tidak ada bisa kontrol orang ketika di bilik suara. Betul.
Tetapi visi yang kita sampaikan, orientasi tentunya kita sampaikan.
Apa yang menjadi pilihan terbaik Untuk membawa Partai Golkar ini. Dan sama.
Dan sama, kira-kira seperti itu.
Ya, pengarahan-pengarahan kita sampaikan lah untuk membawa Partai Golkar ke arah yang lebih baik. Oke. Kalau.
Kalau Jawa Timur pasti sama, semuanya milih Setia Novanto.
Kita sampaikan sama itu juga.
Karena di dalam pembahasan melalui rapat, ya, rapat yang ada kebebasan untuk musyawarah mufakat kita lakukan.
Setiap ketua dan sekretaris DPD 2, 38 kabupaten kota ini semuanya sama mengarah ke sana. Sehingga kita hanya
Dorong aja. Oke. Karena musyawarah mufakat.
Tapi sekali lagi sebenarnya sama sama Kang Deddy juga kan?
Cak Nyono ini nggak memastikan bahwa semua pasti memilih itu.
Karena di bilik suara rahasia hanya milik saya dan Tuhan.
Oke, Anda melihat fenomena ini seperti apa?
Karena kedaulatan itu sesungguhnya ada di tangan DPD 2.
Karena kedaulatan ada di pemilik suara, DPD 1, DPD 2.
Prinsip utamanya menurut saya untuk menjaga kualitas demokrasi itu pilihannya itu harus otonom dan mandiri.
Tidak dipengaruhi oleh faktor-faktor di luarnya.
Karena itu pemilihan tertutup relatif bisa meminimalisir secara psikologis, misalnya ada pengaruh dari eksternal, dari luar.
Nah, meskipun tadi Pak Yono mengatakan ada kemungkinan kesamaan, ya pasti ada karena tiap hari bersama kan.
DPD 1, DPD 2 dan satu provinsi, begitu juga Jabar.
Tetapi ketika sudah di bilik suara, sudah tertutup juga kita tidak tahu sebenarnya apa yang akan terjadi.
Jadi lebih dinamis, menurut saya lebih menarik.
Jam misalnya prosesnya semua akan menunggu.
Berbeda kalau terbuka, harus berdiri dan sebagainya, sudah bisa ditahu komitmennya seperti apa, sehingga bisa dikontrol.
Yang kedua menariknya.
Tadi karena Bung Alvito tadi sindir soal Jawa Barat, Jawa Timur.
Dalam sejarah Golkar era reformasi itu ketua umumnya selalu dari luar Jawa.
Nah, sekarang ini calon ketua umumnya yang terkuat dalam pandangan kita semua Dari Jawa, dari Pulau Jawa. adalah Jawa Timur dan Jawa Barat.
Jadi ada yang baru dari Golkar menurut saya kali ini.
Kemungkinan besar ketua umumnya memang berasal dari Pulau Jawa.
Sekaligus juga memang jadi PR buat Golkar karena setelah reformasi Jawa itu kayaknya sulit ditaklukkan.
Karena daerah-daerah luar Jawa, apalagi di timur,
Sulawesi, Kalimantan itu memang basisnya Golkar. Betul.
Beda dengan Jawa.
Jawa misalnya Jawa Tengah itu kan bukan basis Golkar.
Sehingga harus memang tantangan bagi Golkar.
Ini peluang sekaligus tantangan.
Tapi paling tidak saya perlu mengatakan bahwa fase konflik Golkar itu ini titiknya sudah selesai.
Kecuali kalau ini tidak tuntas.
Artinya memunculkan konflik baru.
Mudah-mudahan ini konsolidasi.
Dan tentu terpilihnya kandidat.
A, kandidat B, kandidat C.
Ada konsekuensi nantinya dengan wajah Golkar ke depan.
Tetapi juga secara umum juga ada kesamaan dari semua nama-nama itu.
Mari kita bicara tentang politik uang atau money politics.
Tapi nanti kita bicaranya, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya bicara tentang politik uang tadi.
Bahkan kalau misalnya kita bilang nggak ada politik uang tuh kayaknya kok agak-agak ya senyumnya seperti Bung Hanta seperti inilah gitu.
Senyumnya agak ditahan.
Naif begitu. Benar begitu. Dan.
Bagaimana kemudian kontrol politik uang ini bisa mempengaruhi pilihan?
Jadi kita memilih ketua umum ini dari hati nurani, dengan ketulusan, dengan keikhlasan.
Ini nggak benar.
Jadi nggak benar.
Seandainya saya punya hak suara kan gitu ya.
Bagaimana Kang Deddy?
bagaimana kan denny
saya katakan pilihan di hati
Kan pilihan di hati.
saya katakan pilihan di hati
Pertama saya datang ke sini, sebelum datang ke sini sampai hari ini, saya nggak ada.
Tapi faktanya begini, beberapa kali kita dengar ada pertemuan Uluwatu, kemarin tadi malam juga ada pertemuan ini, tujuannya adalah melakukan penggalangan-penggalangan.
Dan biasanya penggalangan itu aromanya harum. Gitu.
Tidak pernah mengikuti pertemuan-pertemuan apa pun ya, kecuali ruang rapat sidang dan ke tempat saya nginap.
Dan saya lebih banyak baca buku sekarang itu dan melakukan konsolidasi pada teman-teman tentang pemetaan Golkar ke depan dan penyampaian visi-visi.
Ini yang lagi diperkuat oleh kita semua di Jawa Barat.
Kemudian pertemuan yang di dalamnya doang segala macam, kita tidak pernah ada melakukan itu, khususnya Jawa Barat.
Tapi Pak Fadil bilang begitu ya tadi, benar ya?
Ya, selain menyampaikan media, Sempat ngobrol dengan saya. Walaupun sulit dibuktikan pasti.
Beliau mengatakan bahwa ditemukan banyak.
Cukup.
Terjadi.
Tetapi sulit juga membuktikan.
Bercandaan beliau begini.
Mungkin caranya udah canggih, jadi sulit dibuktikan.
Tapi begini, ini bukan khas Golkar saja sebenarnya.
Juga terjadi berbagai macam partai politik, tetapi memang stigma terkuat itu berada di Partai Golkar.
Faktor ini, faktor politik transaksional, faktor keterpilihan seorang karena faktor uang itu cukup kuat.
Kecuali memang misalnya Golkar beranjak melakukan perubahan besar, itu tidak ada.
Mari kita.
Di 2004 dan 2009.
Kan agak-agak abnormal kan, jadi kita tidak hitung lah 2014.
Begitu. Tapi 2004 2009 faktor itu sangat.
Ya, kebetulan saya melakukan riset tentang Golkar ya, terkonfirmasi dan sebagainya.
Ada dua variabel yang sangat menentukan.
Di luar saya setuju ada politik gagasan dan sebagainya.
Tapi ujung-ujungnya nanti ada dua yang sangat mempengaruhi.
Yang pertama adalah faktor tadi, faktor uang.
Yang kedua adalah kemungkinan adanya intervensi eksternal.
Eksternal itu yang paling bisa melakukan adalah kekuasaan.
Jadi saya tidak menggunakan istilah pemerintah, tapi kekuasaan.
Ada aktor yang berada di lingkar penting kekuasaan itu melakukan hal ini.
Dan di Bali, ketika Pak Jusuf Kalla mengalahkan Pak Akbar Tanjung, kita ingat beliau adalah wapres.
Jadi tidak perlu kita diskusikan lagi dukungan penguasa ke siapa gitu.
Dan itu juga terkonfirmasi.
Kekuatannya tentu secara logistik juga lebih kuat di sana.
Meskipun sudah terkonfirmasi, Pak JK mengatakan itu punya saya sendiri.
Yang kedua, di Riau hal yang sama juga Pak Surya Paloh dan Aburizal Bakrie, meskipun tidak secara tersurat terbuka, kecenderungan pemerintah memang lebih ke Pak Aburizal Bakrie.
Karena Pak Surya sempat mengatakan ingin di luar pemerintahan sebagainya.
Dan Pak JK adalah kompetitor dari Pak SBY.
Pak SBY dan lebih berada di kubu Pak Surya Paloh.
Dua faktor itu memang menjadi faktor penting, ditambah yang ketiga kemampuan masing-masing kandidat.
Selain gizi dan intervensi kekuasaan tadi, ada kemampuan melakukan mobilisasi.
Jadi faktor-faktor pengaruh DPD 1 terhadap DPD 2 itu juga penting ya.
Dengan apa pendekatannya ya beda-beda.
Makanya aktualisasi dari itu semua, DPD 1 Jawa Timur melakukan apa kepada DPD 2?
Atau memberikan ruang?
Atau memberikan ruang.
Silakan Anda menentukan pilihan Anda.
Wajar dong kalau dari bawah masyarakat yang didengarkan itu bagaimana masalah kesejahteraan.
Ini kaitannya sama uang?
Kaitannya seperti dana desa yang sudah pemerintah luncurkan.
Ini bagaimana Golkar tanggapannya?
Maksud saya begini, Bapak sebagai.
Bapak sebagai ketua DPD 1.
Melakukan induksi ke.
Power gitu kepada DPD 2 seperti apa?
Kita tidak melakukan power.
Asas musyawarah mufakat ini yang kita bawa.
Artinya mereka bisa memilih siapa saja.
Bisa memilih siapa saja.
Walaupun DPD 1 mengatakan Setia Novanto.
Pembahasan-pembahasan itu semuanya ke arah ke sana.
Saya hanya mengawal.
Silakan itu menjadi kata kunci.
Kang Denny juga begitu?
Yang pertama adalah secara umum.
Para ketua DPD.
Hari ini di SK kepemimpinan saya yang baru.
Itu rata-rata sekarang menjadi pengurus.
Karena rata-rata secara umum mereka menjadi pengurus di pedesaan.
Otomatis pembangunan fisik.
Bahkan hari ini kita lagi menggagas tentang
Partai-partai gagasan di Jawa Barat.
Itu menjadi kunci utama.
Sehingga proses komunikasi politik.
Dan culture politik yang kita bangun.
Sehingga frame-frame yang bersifat material.
Karena kader Golkar itu memilih.
Dan rata-rata memang punya kemampuan ekonomi yang mapan.
Di daerah-daerah masing-masing.
Tapi kan uang kan nggak pernah ditolak ya.
Tapi saya sering memetakan pemilih Golkar itu ada empat karakter.
Suara. Satu, saya setuju tadi.
Ada pemilih harus kita akui.
Yang memilih karena dengan hati nurani.
Dengan gagasan idealisme.
Tetap pasti ada itu.
Ini pemilih di Munaslup ini ya?
Dalam konteks kongres.
Munas dan Munaslub.
Yang kedua adalah motif ekonomi tadi.
Yaitu karena sifatnya transaksional.
Dan yang ketiga.
Adalah komitmen deal negosiasi terkait motifnya adalah posisi.
Jadi kalau dia terpilih tetap jadi ketua DPD.
Atau bisa dibawa ke DPD.
dia juga transaksional sih sebenarnya
Transaksional, tapi masih mending lah saya pikir untuk.
Kalau Alfito saya menang nanti Mas Alfito jadi waketum.
Itu menurut saya masih wajar.
Masih masuk akal ya.
Dan yang keempat adalah motifnya lebih pada legal protection.
Jadi perlindungan hukum.
Karena banyak kepala daerah juga.
Ya itu juga kalau ketua umumnya ini paling tidak ya bisa aman lah.
Di protection sebagai.
Orang kan selalu melihat nomor dua lah yang kebanyakannya ada di sini gitu.
Kalau saya ditanya berharap yang nomor satu.
Yang memilih karena gagasan.
Yang karena idealisme kita ingin dorong partai-partai yang dorong itu.
Tapi bahwa realitasnya itu kan idealitas.
Realitasnya kadang memang tidak selalu sama dengan idealitas.
Tetapi tetap harus kita dorong.
Ya, kalau melihat beberapa pemimpin partai ini harus memiliki kesempurnaan di Golkar itu.
Yang pertama kecerdasan.
Quran hanya menyebut Tuhan katanya.
Kesempurnaan itu kesempurnaan dalam artikulasi figur kader.
Kecerdasan dalam berpikir.
Dan tentunya memang dukungan kekuasaan.
Karena tiga kali periodisasi Golkar mengikuti Munas.
Itu di dalamnya selalu yang didukung oleh kekuasaan yang menang.
Sampai sejauh ini kayaknya Setya Novanto.
Yang punya kedekatan itu.
Juga akan sama-sama didukung oleh kekuasaan. Oke, kami akan.
Kami akan bahas lebih dalam lagi.
Kami kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita bicara soal pengaruh kekuasaan.
Pak LBP itu ternyata beberapa hari ini ada terus di Bali.
Bahkan kemarin itu mencoba untuk berkomunikasi dengan beberapa calon ketua umum.
Saya tidak tahu sampai turun ke DPD 1 atau DPD 2 juga.
Concern yang sama juga ditunjukkan oleh Pak Yusuf Kala.
Yang sangat concern dengan Partai Golkar begitu ya.
Nah, apakah ini dicermati oleh DPD DPD?
Dan apa tanggapan bapak-bapak sekalian terkait dengan ini?
Karena kan sebenarnya secara de facto mereka ada di luar struktur sebenarnya.
Yang pertama adalah dan Pak JK itu menunjukkan kedua-duanya mencintai Golkar.
Karena kedua-duanya mencintai Golkar, dia meluangkan seluruh waktu, tenaga, dan pikirannya bagaimana Munas selesai.
Bukan kalau letterleknya bilang punya kepentingan terhadap Golkar.
kepentingan itu menentangkan
Kedua kutub ini nanti.
Bersama membesarkan Golkar.
Itu kan bagus. Dibanding Golkar dicuekin, dia munas tidak ada yang perhatikan.
Sih dua-duanya kutubnya berbeda begitu ya, agak beda.
jadi bagaimana pak yusuf
Jadi kalau menurut saya, saya merasa terima kasih.
Bahwa beliaunya dibesarkan di Golkar.
Masih ada kepedulian untuk memerhatikan Golkar.
Artinya beliau-beliaunya ini memohon ya.
Agar Golkar ini betul-betul Golkar yang diharapkan.
Golkar yang modern.
Tidak membaca seperti itu loh, Pak. Ya publik, ya. Tapi saya sebagai
Saya sebagai kader beliau-beliaunya ini saya merasa terayomi.
Ada Pak JK, ada Pak Luhut, ada Pak ARB, ada Pak Akbar Tanjung.
Saya potong di situ. Bicara soal.
Ketua Dewan Pembina. Dewan Pembina ini kan sesuatu yang baru juga.
Dan katanya siapa pun yang jadi ketua umum, ketua Dewan Pembina adalah Pak Aburizal Bakrie.
Dan itu akan menjadi turun temurun.
Siapa yang menjadi ketua umum sekarang nanti akan jadi ketua Dewan Pembina dan seterusnya dan seterusnya.
Ini kan sebenarnya eranya era otonomi nih.
DPD 1, DPD 2 ketimbang kemudian dititahkan oleh pembina yang ada di pusat.
Betul bahwa itu kan bagian dari orang yang dituakan di dalam partai.
Dan itu diperlukan dalam sebuah partai.
Di zaman Pak Harto tidak seperti itu.
Dan Pak Harto juga dewan penasehat.
Dewan Pembina, Pak Dewan Pembina, Dewan Pembina itu memberikan arahan yang sangat definitif terhadap apa.
Kalau Dewan Pembina sekarang tentunya memberikan kontribusi bagi partai.
Dan kemudian bisa jadi memberikan telaah-telaah positif bagi partai.
Dan itu kan hanya ada struktur di tingkat pusat.
Di tingkat provinsi cukup Dewan Pertimbangan.
Tidak berpikir itu akan sampai menjangkau.
Kan sudah ada di ADART.
Hanya untuk di pusat aja Dewan Pembina dan Dewan untuk di provinsi Dewan Pertimbangan.
Di kabupaten dewan penasehat.
Nggak ada problem dengan itu.
Bagaimana Pak Nyoman?
Dengan adanya Dewan Pembina.
Karena seandainya ada konflik ya, itu cukup Dewan Pembina yang bisa menyelesaikan.
Artinya tidak masuk ke ranah yang lainnya.
Sehingga kasus Ancol dan Bali iya, kalau ada dewan pembina cukup diselesaikan di dewan pembina.
Kalau dewan pembinanya kemudian saling berkonflik bagaimana?
Ya, mudah-mudahan.
Harapannya itu. Mas Hatta, Ketua Dewan Pembina. Ya,
Saya akan baca.
Akan ada dua nanti.
Ada dua nanti struktur kuasaan di Golkar.
Di DPP-nya, di pusat ya.
Kalau dulu ketua umum itu sangat powerful.
Sekarang paling tidak ada dua institusi yang akan.
Kalau saya baca tadi, salah satu kewenangannya Dewan Pembina memiliki kewenangan untuk menentukan kebijakan strategis.
Bersama ketua umum.
Bersama ketua umum ya.
Termasuk salah satunya menentukan calon presiden dan calon wakil presiden dari Partai Golkar.
Dan keputusan-keputusan yang lainnya.
Sehingga akan dua.
Jadi sangat mungkin nanti dinamikanya ada dua struktur kekuasaan yang berada di dua kutub nanti di.
Kalau ketika berbeda.
Tapi kalau ketika sama ya saling menguatkan.
Tergantung dinamikanya seperti apa nantinya.
Dan Anda tidak melihat itu sebagai sesuatu yang mengkhawatirkan?
Sesuatu yang
Dari dua perspektif.
Dia bisa saling menguatkan.
Karena misalnya dewan pembina bisa mengayomi dan seterusnya.
Saya tidak mau membandingkan dengan partai lain.
Tapi Ketua Dewan Kehormatan.
kemudian ada ketua umum
itu adalah satu
itu adalah satu
Cukup menimbulkan turbulensi baru.
Ketika misalnya apa yang diinginkan oleh ketua umum berbeda dengan ketua dewan pembina.
Jadi ini hal yang baru dari Golkar.
Beda dengan Watim.
Dewan Pertimbangan ya.
Beda juga dengan Dewan Penasehat.
Dan sekarang ada struktur baru.
Dewan Pakar. Sebenarnya ketua Dewan Pembina itu lebih tegas daripada Dewan Pertimbangan.
Yang agak malu-malu sebenarnya posisinya.
Dewan Pertimbangan tidak punya kewenangan sebenarnya untuk kebijakan ya.
Dia hanya memberi pertimbangan.
Kalau DPP-nya nggak mau pakai juga nggak ada ikatan.
Tapi kalau sekarang wajib melibatkan ketua dewan pembina.
Kalau saya baca tadi.
Sehingga ini dewan pembinanya kuat.
Kali ini tadi juga sudah disahkan kabarnya.
Dewan Pembina ini struktur baru dalam struktur kekuasaan di Partai Golkar.
Terutama Kang Deddy sama Cak Nyono ini.
Saya tidak mau lebih lama lagi mengganggu.
Karena malam ini mereka akan membuat sejarah untuk Golkar.
Akan memilih sebuah satu orang sebenarnya.
Satu orang ketua umum.
Yang kemudian akan membuat sebuah pemerintahan dalam tanda kutip baru.
Dalam struktur kepengurusan Partai Golkar.
Yang sudah 2 tahun ini sebenarnya terturbulensi oleh badai internal dan eksternal.
Terima kasih Bapak-bapak sekali lagi.
Mas Hanta, terima kasih atas waktunya.
Saya kembalikan ke Indra Maulana di Jakarta.
Ya, baik, terima kasih Alvito Dinova Gintings dari Nusa Dua Bali.
Kita harapkan memang nanti hasil dari Munas ini tidak seperti Munas-Munas sebelumnya.
Yang kemudian akan muncul.
Partai baru atau anggota yang keluar dari Partai Golkar ini.